Inilah surat edaran yang dikeluarkan pemerintah Kabupaten Natuna melalui Sekretariat Daerah tanggal 2 Februari 2020.
Yang mengatakan sekolah di 6 kecamatan diliburkan sementara waktu setelah ratusan WNI dari Tiongkok tiba di Natuna dan akan dikarantina di Natuna.
Enam kecamatan itu antara lain Kecamatan Bunguran Timur, Bunguran Tengah, Selatan, Batubi, Timur Laut, dan Kecamatan Bunguran Barat.
Sekolah diliburkan selama 14 hari mulai 3 Februari atau besok hingga 17 Februari 2022.
Sementara itu untuk beberapa sekolah yang ada di Kecamatan Pulau Laut, Serasan Midai, Subi, dan kecamatan lain di Natuna yang jauh dari kota Ranai tidak diliburkan.
Untuk mencegah virus corona di wilayah Kabupaten Bunguran. Tapi memang tidak semua kecamatan, hanya daerah-daerah kecamatan atau Bunguran, Pulau Bunguran.
Libur tersebut ini libur fakultatif, artinya anak-anak itu tetap belajar di rumah.
Itu mulai dari tanggal 3 sampai tanggal 17 Februari.